Tangis Ibunda Noval Sidki Ashakib tak dapat dibendung.
Ia tak percaya anak bungsunya harus meninggal dengan tragis tepat di hari ulang tahunnya.
Noval adalah satu dari 10 korban tewas akibat kecelakaan truk yang terjadi tepat di depan sekolahnya pada Rabu pagi.
Usai disemayamkan di rumah duka, jenazah Noval dibawa ke tempat pemakaman umum Kalibaru, Kecamatan Medan Satria, Kota Bekasi untuk dimakamkan.
Walau tak menyangka kepergian sang anak akan secepat ini, keluarga mengaku ikhlas merelakan kepergian sang anak.
Duka juga dirasakan keluarga Rido Santoso.
Rido tewas setelah mobil box yang ditumpanginya tertimpa tower BTS.
Tower itu roboh usai ditabrak dalam kecelakaan truk maut di Jalan Sultan Agung, Bekasi.
Dalam rekaman video yang beredar, terlihat mobil box yang ditumpangi oleh Rido tengah.
Melintas di Jalan Sultan Agung Bekasi tak lama setelah kejadian kecelakaan.
Hantaman keras truk ternyata membuat menara BTS goyah hingga akhirnya roboh menimpa mobil box yang ditumpangi Rido dan sejumlah kendaraan lain.
Rido tewas di lokasi kejadian, sementara sopir mobil box mengalami luka parah dan langsung dilarikan ke Rumah Sakit Ananda.
Setelah berhasil diidentifikasi, jenazah Rido langsung dimakamkan oleh keluarga.
Di pemakaman umum Kalibaru.
Ke-10 korban tewas kecelakaan truk di Jalan Sultan Agung, Kota Bekasi telah diserahkan pihak kepolisian ke pihak keluarga.
Dua jenazah langsung dibawa pihak keluarga ke kampung halaman di Garut dan Cirebon.
Menurut Kapolres Metro Bekasi Kota yang meninjau pelepasan jenazah,
Selain 10 korban meninggal dunia, 23 lainnya mengalami luka berat dan kini masih menjalani perawatan.
Perawatan di RSUD Kota Bekasi serta Rumah Sakit Ananda.
Selain 10 yang meninggal, ada 23 yang luka-luka, 4 dirawat di RSUD, mungkin ada.
Dipulangkan, mungkin kalau yang luka ringan kami perlu cek lagi.
Yang 19 ada di Rumah Sakit Ananda.
Rabu malam, lokasi kejadian di Jalan Sultan Agung, Kelurahan Kota Baru, Kecamatan Bekasi Barat, Kota Bekasi, masih ramai dikunjungi.
Sejumlah warga, kerabat dan keluarga korban.
Menggelar aksi tabur bunga tepat di lokasi kejadian.
Menurut salah satu warga, aksi tabur bunga ini merupakan bentuk keprihatinan dan kepedulian terhadap korban.
Kita sama anak-anaknya ini, terus sama karena si Nopal ini kan.
Tetangga rumah, terus anaknya juga baik. Nah, ini kan juga teman-teman, banyak teman dari kita juga, teman anak sekolah kita juga. Jadi ya kita.
Seperti dilaporkan sebelumnya, sebuah truk kontainer bermuatan besi di Kota Bekasi, Jawa Barat.
Rabu pagi menabrak sejumlah anak sekolah, pedagang,
Serta warga yang berada di depan Sekolah Dasar Negeri Kota Baru 2 dan 3.
Di Jalan Sultan Agung, Kota Bekasi.
Peristiwa itu terjadi sekitar pukul 10 pagi.
Selain itu, truk juga menabrak sebuah tower BTS.
Milik salah satu provider hingga akhirnya roboh.
Korban meninggal dunia, sementara 23 lainnya mengalami luka berat.
Dan kini masih menjalani perawatan di RSUD Kota Bekasi serta Rumah Sakit Ananda.
Tim Liputan, CNN Indonesia.